Tahun Baru Hijriah dirayakan sejumlah warga dengan sukacita.
Di Jombang, warga menggelar arak-arakan budaya keliling kampung.
Sementara di Surabaya, ribuan anak Taman Pendidikan Al-Quran di kawasan eks lokalisasi Doli Jarak.
Menggelar pawai dengan mengenakan kostum dan kendaraan hias.
Dan kebersamaan antar warga.
Di Surabaya, perayaan Tahun Baru Islam 1 Muharram 1440 Hijriah.
Diikuti siswa dari 90 taman pendidikan Al-Quran di Kecamatan Sawahan.
Khususnya di kawasan eks lokalisasi Jarak Doli.
Uniknya, dalam pawai 1 Muharram ini.
seluruh peserta wajib mengenakan busana
yang berbeda dengan kemampuan dan kemampuan yang berbeda dengan kemampuan
Baik itu dari bahan daur ulang hingga busana karnaval.
Bahkan ada juga peserta pawai yang mengendarai kendaraan hias.
Selain untuk perayaan Tahun Baru Islam,
Pawai ini juga sebagai kampanye bahwa kawasan eks lokalisasi Jarak Doli.
Telah hijrah menjadi kawasan religius.
Melalui puluhan taman pendidikan Al-Quran yang kegiatannya sangat aktif.
Kita ingin mengarahkan lebih Sawahan lebih religius.
Dan generasi mudanya maupun anaknya itu lebih memahami.
Bahwasanya moralitas itu penting untuk dijunjung tinggi.
Pawai satu Muharram ini sendiri.
Selain menjadi ajang yang menarik setiap tahunnya.
Juga sebagai kegiatan religi bagi warga sekitar.
Kita adakan satu tahun sekali.
Yang TPQ semuanya yang sudah terdaftar.
Kita ikut pawai seperti ini.
Dalam pawai 1 Muharram ini,
Peserta berjalan menyusuri perkampungan di kawasan eks lokalisasi Jarak Doli.
Yakni di kawasan Jalan Putrajaya.